Kita langsung cek di lapangan situasi terkini di Bandung.
Ada koresponden Angga Dwi Putra.
Angga, kalau tadi disebutkan belum ada peningkatan yang signifikan sampai saat ini di Terminal Cicaheum, Kota Bandung.
Apakah Anda melihat ada upaya antisipasi jika nantinya ada lonjakan penumpang, ada peningkatan angka penumpang di sana?
Ya, selamat malam Puspa.
Memang betul hari ini belum terlalu terlihat adanya jumlah penumpang yang lebih banyak dibandingkan hari-hari biasanya.
Meskipun memang di beberapa hari terakhir sudah ada sedikit peningkatan, namun dari rata-rata penumpang memang masih berada di angka 700 hingga 800 penumpang.
Dan Terminal Cicaheum ini memang khusus untuk keberangkatan ataupun kedatangan bus-bus yang akan berangkat dari Bandung menuju ke arah timur.
Ataupun sebaliknya dari arah timur menuju ke Bandung.
Dan nanti di
Prediksi mulai besok tanggal 23 dan 24, peningkatannya juga tidak terlalu tinggi, hanya sekitar 30-40%.
Dari 700 sampai 800 penumpang akan naik menjadi 1.100 hingga 1.200 penumpang.
Dan memang mayoritas ini nanti keberangkatannya adalah dari sore ke malam hari.
Jadi peningkatan akan terasa pada sore hingga malam hari karena memang tujuannya lebih banyak yang ke arah timur itu adalah sampai ke Surabaya.
Dengan memakan waktu kurang lebih dari 12 jam seperti itu.
Sehingga nanti sampai di Surabaya tidak dalam waktu malam seperti itu, tapi sudah pagi ataupun subuh masih cukup aman bagi para penumpang.
Dan antisipasi yang dilakukan oleh pihak Dishub Kota Bandung, terutama pengelola Terminal Cicaheum.
Adalah dengan menambah jumlah tenaga ataupun petugas yang akan berjaga.
Total akan ada 70 petugas yang berjaga setiap shiftnya.
Ini juga nanti akan dibantu juga dengan petugas kesehatan.
Kemudian juga pihak polisian nanti akan didirikan pos.
Memang hingga malam hari ini saya belum melihat ada pos tersebut, namun pada esok hari akan ada pos.
Yang di sana nanti juga akan ikut membantu melayani penumpang baik yang akan berangkat ataupun yang akan datang ke Kota Bandung.
Memastikan semua kebutuhan dari penumpang ini sudah bisa dilayani seperti itu.
Termasuk juga memastikan setiap bus yang akan berangkat terutama ini sudah layak jalan.
Kami tadi melihat salah satu proses bagaimana cara pengelola Terminal Cicaheum ini memeriksa seperti itu.
Jadi memang sangat komplit, mulai dari lampu pada saat malam hari ini akan digunakan.
Kemudian juga rem, memeriksa sasis, kemudian memeriksa kondisi ban, dan juga melihat SIM ataupun surat izin mengemudi milik supir yang akan berangkat ini apakah masih berlaku atau tidak.
Ini juga dilakukan pada saat akan keberangkatan.
Jadi memastikan semua.
Bus yang akan berangkat dari Terminal Cicaheum ini layak untuk jalan, aman, dan dipastikan juga penumpang yang datang ini juga dapat terpenuhi semua kebutuhannya. Puspa.
Baik, Angga, walaupun kita ketahui angka COVID-19 saat ini dinamis begitu, Presiden Jokowi juga menyatakan akan berencana akan menghentikan PPKM sampai dengan akhir tahun 2020.
Tapi bagaimana dengan kesiagaan pemerintah daerah Kota Bandung khususnya di terminal-terminal?
Atau sejumlah titik yang menjadi krusial di arus mudik dan juga arus balik terhadap kewaspadaan kesehatan masyarakat?
Ya, betul sekali, kami melihat sangat kontras jika dibandingkan dengan libur Natal dan Tahun Baru tahun lalu.
Di mana kondisi terminal misalnya di Kota Bandung ini sangat ketat seperti itu, mulai dari pemeriksaan apakah sudah vaksin atau belum.
Kemudian juga terutama masker, ini masih banyak masyarakat yang menggunakan masker.
Namun di tahun ini kami melihat sejak pagi tadi memang kesadaran masyarakat dibandingkan dengan tahun lalu masih sangat kurang.
Jadi sudah banyak mulai yang melepas masker, kemudian juga petugas juga tidak seketat pada tahun lalu ketika mengingatkan masyarakat ketika akan masuk ke wilayah terminal ini meminta mereka menggunakan masker.
Sekarang tidak seperti itu.
Kemudian juga kapasitas-kapasitas di bus memang hari ini belum banyak yang terisi penuh.
Namun pada saat besok mulai masuk ke puncak keberangkatan.
Jadi memang ada banyak sekali perbedaan dibandingkan tahun lalu. Ini sekarang sudah lebih lowong.
Kemudian juga vaksinasi memang tidak semua diperiksa, hanya beberapa saja kami melihat tadi.
Namun lebih banyak tidak diperiksa seperti itu.
Apalagi di terminal ini kita tahu bahwa tidak semua penumpang juga nanti akan naik dari terminal.
Ada beberapa pengguna bus yang nanti menunggu misalnya di sekitar terminal, di sekitar pintu tol Cileunyi misalnya yang akan mengarah ke Tasik, Garut dan melalui jalur selatan untuk masuk ke Jawa Tengah dan juga Jawa Timur.
Jadi tidak semua memang akan naik di terminal ini dan memang dari segi pengawasan sudah jauh lebih menurun jika dibandingkan dengan pada.

Angga Dwi Putra, koresponden CNN Indonesia melaporkan dari Kota Bandung, Jawa Barat.